Karena ketahuan oleh Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Kemudian program dukungan manajemen sebesar Rp1.175.
Eis yang berada langsung di tengah-tengah masyarakat.
Perdebatan itu sudah selesai di internal koalisi.
Gue belajar peraturan wasit, walaupun gue gak ngewasit, gue tau gitu.
Nah, memang ini indikasinya sementara masih terjadi kasus pidana.
Nah, ciri-ciri apa saja sih yang dialami orang yang membuli seperti itu nanti akan di apa ya namanya diedukasi tentang bullying itu sendiri.
Gue disuruh one on one sama dia ya.
Ya kalau sisanya kan mereka offense lebih mengerti, lebih kuat.
Indonesia dan sudah disampaikan kepada Kemendikbudristek dalam hal ini.
Suka ada masalah-masalahnya kalau Banten.
Tapi tetaplah harus melakukan protokol-protokol biar nggak ada yang itulah. Belum ada yang kena sih setahu saya.
Dengan harapan bahwa ada stimulus pada sektor properti.
Apalagi warga lokal yang saat ini baru.
Tapi kalau sudah masalahnya seperti ini ya mau nggak mau yang di atasnya internasional federasi kan, ya itu cuma CAS gitu.
Dan kami juga sudah bergabung melalui sambungan virtual bersama Sheryl Tanuwijaya, Head of Research Jasa Utama Capital Sekuritas.
Kalau ada izin khusus, kalau ada.
Hingga saat ini kasus gagal ginjal akut anak di Jawa Timur sudah mencapai 25 kasus dengan kasus kematian sebanyak 14 kasus.
Kita harus mengakui keragaman yang ada dalam komunitas First Nations.
Bukan hanya uang yang diberikan kepada keluarga mendiang.
Kalaupun Anda sudah menjalani operasi bypass jantung.
Sehingga saya kan di TNI.